Gempa magnitudo 7,4 yang mengguncang sejumlah kawasan di Sulawesi Tengah.
Dipicu oleh pergerakan sesar Palu Koro.
Sesar yang memanjang dari utara ke selatan di tepian Teluk Palu.
Kerusakan bencana ini begitu hebat.
Tidak hanya kewaspadaan, namun kesiapan harus ditingkatkan.
Agar tidak ada lagi korban yang jatuh.
Koresponden Ferdi Ilyas dan Miladia Rahma memiliki laporannya untuk Anda.
Peringatan Hari Jadi Kota Palu yang ke-40 akan diingat sepanjang sejarah.
Jumat 28 September 2018, gempa magnitudo 7,4 menghantam kota Palu, Sigi, dan Donggala.
Pantai Talis yang tenang seketika bergejolak.
Gelombang tsunami setinggi 6 meter menyapu daratan di Teluk Palu sejauh 500 meter.
Jembatan Ponulele yang menjadi ikon Kota Palu hancur seketika.
Ribuan rumah, perkantoran, bahkan kafe di sepanjang pesisir Talise pun lenyap seketika.

Hati teriris, miris melihat kenyataan kerusakan yang begitu masif dan destruktif.
Karena kurangnya kesadaran kita hidup di atas tanah rawan bencana.
Namun minimnya sikap antisipatif seolah membuat kita pasrah terhadap bencana yang datang menghampiri.

Gempa bumi yang terjadi di Sulawesi Tengah memicu terjadinya likuifaksi.
Fenomena ini membuat tanah yang tadinya solid kehilangan daya dukungnya.
Berubah menjadi jenuh dan seketika menjadi lumpur yang siap memakan apa saja yang ada di atasnya.
Dampak kerusakan dari likuifaksi pun sangat luas.
Ribuan rumah tenggelam di dalam lumpur.
Dan diperkirakan masih ada 5.000 jenazah yang hingga saat ini terkubur di dalamnya.
Apa mau dikata, yang tenggelam bersama fenomena likuifaksi harus direlakan.
Bahkan kawasan ini sudah dijadikan kuburan massal dan tertutup untuk pembangunan permukiman.
Dalam berbagai kajian.
Juga sudah menyatakan bahwa kawasan terdampak likuifaksi tak bisa lagi ditinggali.
Hanya sebagai memori.
Gempa bumi, tsunami dan likuifaksi yang terjadi di Sulawesi Tengah membuat lebih dari 2.000 jiwa tewas.
Rumah hancur dan 149 ribu orang mengungsi.
Upaya tanggap darurat pun diperpanjang dengan prioritas pembangunan sekolah darurat untuk anak-anak.
Pembangunan hunian sementara.
Pendistribusian logistik yang merata.
Dan juga pencegahan terjadinya secondary disaster seperti tersebarnya.

Sulawesi Tengah harus bangkit.
rekomendasi terhadap hunian dan bangunan untuk bisa kembali ditempati menjadi sangat penting
Rekomendasi terhadap hunian dan bangunan untuk bisa kembali ditempati menjadi sangat penting.
Verifikasi validasi data kependudukan juga menjadi vital untuk dikawal agar tidak ada celah penyelewengan dana bencana bagi kesejahteraan masyarakat Sulawesi Tengah.
Lantas apa yang kita bisa pelajari dari bencana yang terjadi di Palu dan Sulawesi Tengah?
Hidup di negara dengan potensi kebencanaan yang tinggi.
Ada baiknya kita belajar dengan negara tetangga Jepang karena pemerintahnya sangat aktif dalam kebijakan mitigasi bencana.
Tidak perlu malu mengaku bahwa begitu banyak pekerjaan.

Mulai dari bagaimana membangun hunian tahan gempa, kesiapan diri menghadapi bencana,
Serta master plan distribusi logistik yang masih jauh dari kata sempurna.
Saya Miladia Rahma, CNN Indonesia.